Sebanyak 31 narapidana di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 3 Banjarbaru, Kalimantan Selatan kabur.
Kerusuhan sempat terjadi dalam lapas karena para napi mengamuk.
Petugas jaga yang hanya berjumlah 4 orang tidak mampu mengendalikan para napi.
Satu peleton Brimob dari Polda Kalimantan Selatan langsung diterjunkan.
Untuk mengamankan Lembaga Pemasyarakatan Kelas 3 Banjarbaru.
Mereka langsung masuk dan berjaga di dalam dan luar lapas.
Kaburnya 31 napi ini terjadi pada Senin dini hari.
Kejadian bermula saat salah seorang napi bernama Jali.
Meminta kepada petugas jaga untuk membebaskan salah satu rekannya.
Yang sedang berada di dalam ruang isolasi.
Permintaannya ditolak petugas.
Jali bersama puluhan rekannya mengamuk dan mengancam petugas lapas dengan sebilah mandau.
Sipir lapas tak berdaya karena yang berjaga pada shift pagi hanya ada 4 orang.
Jadi saat melakukan tidak tahu bahwa.
Mereka mendapatkan di mana?
Tapi ada indikasi bahwa narapidana Jali ini memang menggunakan senjata tajam.
Salah satu napi yang membawa senjata tajam terpaksa dilumpuhkan.
Puluhan personel gabungan dikerahkan untuk menangkap kembali napi yang berhasil kabur.
Dari 31 napi yang berhasil kabur, 26 orang di antaranya telah ditangkap.
Sementara 5 napi lainnya masih dalam pengejaran.
Nani Hayati, Banjarmasin.